2 hari terakhir publik dikagetkan dengan kabar ratusan peneliti dan pegawai honorer lembaga Eijkman diberhentikan.
Hal itu terjadi sebagai dampak dari integrasi Eijkman ke dalam tubuh Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Di sisi lain, BRIN sudah memberikan 5 opsi bagi para pegawai dan juga peneliti yang terdampak integrasi.
Peleburan Eijkman dikritik oleh sejumlah ahli yang menilai integrasi ini bentuk kemunduran.
Tidak jelasnya visi pemerintah soal lembaga riset dan juga ilmu pengetahuan hingga birokratisasi peneliti.
Juga dianggap menghambat penelitian.
Saya akan tanyakan langsung terkait dengan sorotan publik terhadap BRIN pasca lembaga Eijkman bergabung.
Bersama dengan langsung Pak Laksana Trihandoko, Kepala Badan Riset dan juga Inovasi Nasional BRIN.
Selamat malam Pak Handoko, apa kabar?
Selamat malam, Mas Reinhardt. Kabar baik, terima kasih. Ya.
Pak Handoko, rasa-rasanya ada banyak pertanyaan yang ingin saya tanyakan ke Anda.
Tapi mari kita mulai dari apa yang sebetulnya terjadi, Pak, dalam proses integrasi Eijkman ke BRIN.
Yang saat ini menjadi sorotan cukup besar di tengah-tengah masyarakat.
Mengapa banyak yang kemudian dalam tanda kutip dikorbankan atau diberhentikan setelah peleburan ini, Pak Handoko?
Ya, terima kasih. Jadi begini Mas Reinhardt, jadi yang terjadi itu bukan peleburan gitu ya.
Ya, justru kita itu memperkuat dan melembagakan Eijkman itu karena sebelumnya Eijkman itu adalah satu unit proyek.
Ya, proyek bukan lembaga yang ada di bawah Kemenristek.
Nah, karena Kemristek diintegrasikan ke dalam BRIN ya 1 September itu, maka otomatis Eijkman juga masuk di situ.
Dan itu yang kami pakai sebagai kesempatan untuk melembagakan Eijkman, begitu ya.
Sehingga sekarang Eijkman menjadi lembaga pemerintah resmi dengan nama Pusat Riset Biologi Molekuler Eijkman. Gitu ya.
Jadi seperti itu.
Oke, baik Pak Handoko, tapi mengapa kemudian Eijkman perlu untuk dilembagakan ke dalam sebuah bagian dari pemerintah?
Padahal banyak melihat, banyak yang menilai bahwa Eijkman selama ini berjalan baik-baik saja.
Justru ketika ada di luar dari pemerintah mungkin bisa lebih efektif, lebih bisa memajukan riset dan juga lembaga ilmiah sebagaimana mestinya, Pak?
Oh, mohon maaf, itu kalau itu tidak baik-baik saja. Eijkman itu problem lama dari 30 tahun yang lalu ya. Gitu.
Kita semua tahu itu kalau yang di dalam ya.
Ya, problem karena kelembagaannya problem begitu ya.
Dan padahal Eijkman itu memakai dana APBN, memakai uang negara loh ya setiap tahunnya melalui Kemristek gitu.
Jadi itu tidak bisa dibenarkan praktek seperti itu, begitu.
Karena itu kan kalau kita pakai APBN uang negara ya harus mengikuti ketentuan dari pemerintah, dari Menteri Keuangan khususnya ya.
Karena itu kan amanat dari uang masyarakat ya.
Jadi bukan lembaga swasta gitu ya.
Dari dulu Eijkman itu di bawah Kemristek gitu.
Tetapi karena mereka itu hanya unit proyek misalnya, sehingga PNS periset yang ada di Eijkman itu tidak bisa diberikan hak finansial sebagai periset.
Mereka itu hanya sebagai tenaga administrasi selama ini ya.
Nah, untuk memecahkan masalah itulah kami melembagakan Eijkman sehingga pada 1 September itu.
Sehingga.
Setelah itu kita bisa melantik ya misalnya para periset PNS yang ada di Eijkman itu benar-benar menjadi peneliti sesuai ketentuan yang berlaku dan memberikan hak-hak finansialnya.
Sebenarnya itu yang terjadi ya. Gitu.
Problem apa sebetulnya yang terjadi, Pak Handoko, sehingga Anda melihat bahwa justru ketika diintegrasikan ini justru bisa memperbaiki lembaga Eijkman?
Ya kalau statusnya nggak jelas kan periset yang di dalamnya juga tidak punya kepastian hukum.
Ya kan? Gitu.
Concern saya itu justru pada SDM-nya gitu, karena riset itu yang utama kan SDM-nya.
Bagaimana kita bisa melakukan regenerasi dan memastikan mereka itu bisa bekerja dengan tenang.
Kalau statusnya tidak jelas.
Nah, kejelasan status inilah yang sekarang kita lakukan.
Gitu ya. Dan karena itu kita berikan banyak opsi kan kepada mereka yang kebetulan belum PNS misalnya ya.
Dan sebagian kan sudah berproses menjadi ASN, sudah diterima ya.
Yang sudah S3 tentu saja.
Karena mereka itulah yang memiliki kualifikasi sebagai periset. Gitu.
Kalau selain itu kan kualifikasinya baru asisten periset ya, gitu. Oke.
Tapi integrasi ini juga dikritik, Pak.
Saya yakin juga Anda melihat ya pemberitaan beberapa hari terakhir dari banyak pihak.
Terkait juga nasib dari mereka yang kemudian dalam tanda kutip harus diberhentikan.
Begitu. Nah, bagaimana Anda menjawab soal kritik yang datang belakangan ini?
Berbagai kritikan itu kan muncul karena apa ya saya juga bisa paham.
Karena kan mereka mungkin tidak tahu ya problem sebenarnya, begitu ya. Gitu. Jadi apa?
Kemudian yang diberhentikan ya itu memang harus diberhentikan.
Karena tidak bisa kita merekrut orang seenaknya sendiri. Ya.
Kemudian memberikan opsi.
Jadi itu dari 71 periset yang non PNS ya, yang honorer.
Periset honorer itu yang sudah S3 kami minta untuk ikut penerimaan ASN yang bulan Oktober kemarin.
Gitu ya. Dan semua setahu saya tidak ada yang gugur ya.
Bulan Desember kan sudah keluar hasilnya dari BKN ya.
Dan semua diterima ya.
Nah, yang belum S3 itu kan kami berikan opsi untuk melanjutkan studi.
Supaya dia bisa mencapai kualifikasi minimal yang seharusnya.
Melanjutkan studi dengan bantuan studi dari kami.
Sekaligus dia karena dia mahasiswa aktif, dia bisa kami rekrut kembali sebagai research assistant. Gitu ya.
Jadi kami ada program skema riset assistantship yang bisa dipakai oleh mereka itu.
Jadi itu yang kami tawarkan kepada mereka.
Pak Handoko, oke lah kemudian Anda mengatakan bahwa yang mengkritik mungkin tidak paham.
Tapi sekali lagi kemudian kritik itu tetap ada sampai dengan hari ini meskipun Anda sudah menjawab di mungkin di berbagai media soal pemberitaan yang terjadi.
Integrasi ini juga dinilai oleh sejumlah ahli juga, sejumlah pakar juga bahwa ini merusak lembaga ilmiah.
Brin, bagaimana Anda memastikan, Anda menjamin bahwa integrasi yang terjadi ini memperkuat perisai.
Ya itu memperkuat lembaga ilmiah ya.
Kalau dibilang merusak itu saya nggak tahu merusaknya itu di mana.
Kan ya kalau mereka bisa menunjukkan, saya senang sekali begitu ya.
Bisa diskusi sama saya langsung misalnya, ya merusaknya di mana?
Justru kan kita ini akan memperkuat lembaga riset tuh ya.
BRIN itu ada untuk memperkuat lembaga riset dan risetnya.
Itu yang paling penting.
Karena modal utama.
Lembaga riset itu perisetnya.
Dan saya tidak ingin mewariskan problem yang sudah 30 tahun ya.
Sejak tahun 1992 itu ke orang-orang berikutnya.
Dan saya pastikan saya akan selesaikan ini sekarang.
Sehingga berikutnya bisa lepas landas lebih cepat.
Dan kita bisa memastikan regenerasi perisetnya itu bisa terjadi dengan baik.
Yang sesuai dengan ketentuan.
Dan skema itu cukup banyak.
Jadi Anda bisa menjamin bahwa integrasi ini justru bisa memperkuat periset.
Peneliti lebih jauh juga bisa memajukan riset dan juga ilmu pengetahuan.
Pak Handoko ada optimis soal itu?
Kalau sudah jelas-jelas itu merusak ya kan nggak akan saya lakukan.
Saya ini kan periset gitu ya.
Saya juga diaspora gitu.
Jadi saya tahu persis.
Dan saya tahu persis problem yang ada di dalam ya.
Dan saya tahu persis bagaimana memecahkan problem itu.
Meskipun kemudian ada juga yang menilai bahwa peneliti atau periset dalam konteks kita bicara soal riset dan juga ilmu pengetahuan.
Bukan soal status PNS kah atau bagian dari pemerintah kah yang kemudian diperlukan.
Itu bagaimana Pak Handoko?
Ya saya sekarang ganti tanya dong.
Itu mau dapat bayaran dari siapa?
Kalau mau dapat bayaran dari pemerintah ya.
Ya kalau mau jadi swasta ya silakan juga kan.
Nggak apa-apa juga.
Kan kita tidak memaksa.
Kita tidak mewajibkan juga loh ya.
Saya menyediakan opsi.
Ini kalau mau yang sudah S3 yang memenuhi kualifikasi.
Karena memang untuk masuk jadi calon periset BRIN yang baru itu semua minimal S3.
Yang tahun kemarin kita membuka.
325 posisi itu kan S3 minimal ya.
Dan teman-teman Eijkman yang sudah S3 memakai skema itu.
Gitu. Dan yang saya tahu semua diterima.
Nah, nanti tinggal apa yang belum S3 ya kita memakai skema S3 by research yang kita miliki.
Dan karena dia nanti jadi mahasiswa, dia bisa jadi riset asisten misalnya.
Jadi kan tidak ada masalah begitu.
Itu kan kalau mereka mau memakai skema itu.
Kalau tidak juga nggak apa-apa.
Gitu loh ya. Dan Anda dan
Dan Anda menilai lima opsi ini sudah fair, sudah tepat?
Mau apa lagi yang diperlukan?
Ya kan, selama ini mereka juga asisten periset tuh ya.
Bukan periset loh ya.
Jadi kalau kemudian ada yang harus diberhentikan, itu menurut Anda adalah sebuah konsekuensi dari integrasi yang terjadi ini, Pak.
Jadi nasibnya mereka ini bagaimana, Pak?
Makanya kan mereka tidak diberhentikan.
Kalau sebagai honorer Ekman kita berhentikan karena nggak boleh ada honorer itu.
Gitu loh ya.
Tidak boleh ada honorer itu gitu.
Itu pelanggaran hukum.
Tetapi kita kan sama saja skemanya berbeda.
Atau dia juga sama-sama jadi asisten periset kan.
Tapi ya tentu saya tidak memaksa semua orang untuk mau begitu.
Kan mungkin ada yang mau berhenti pindah kerja ya silakan juga.
Jadi ya kalau mereka tidak mau ikut ya nggak apa-apa juga.
Tapi kalau mau ikut kan sudah ada gitu.
Jadi mereka sebenarnya juga tidak harus berhenti kan.
Kalau memang punya passion melakukan itu loh ya.
Dan melanjutkan studi.
Saya tahu ada yang tidak mau melanjutkan studi.
Itu yang tidak saya perkenankan.
Itu tidak bisa.
Ya, tidak bisa.
Ya, baik Pak Handoko.
Sekarang kalau kita bicara ke depan.
Setelah integrasi ini.
Akan bagaimana kemudian setelah lembaga Eijkman ini masuk ke BRIN?
Apa yang kemudian ada target, ada goals yang kemudian Anda buat sebagai kepala BRIN dari Eijkman yang sudah bergabung ke BRIN?
Ya, jadi Eijkman ya yang kemudian bernama Pusat Riset Biologi Molekuler Eijkman.
Kami berikan tugas utama untuk memimpin riset terkait kesehatan.
Jadi nanti mereka akan masuk di organisasi riset kesehatan.
Bersama-sama kemungkinan besar sebagian besar dari teman-teman Balitbang, ex Balitbang Kesehatan dan yang lain.
Mungkin sebagian juga dari ex LIPI dan sebagainya.
yang memang bidangnya
Bidangnya serupa.
Jadi itu harapan kita.
Karena kita belajar banyak dari kasus pandemi ini, ya, ketidaksiapan.
Riset dan periset kita khususnya di bidang kesehatan itu cukup menjadi masalah ya.
Karena kita tidak mampu menghandle dengan cepat.
Begitu karena ketidaksiapan itu.
Ya, itu yang paling utama ya.
Pak Handoko terakhir.
Saya tergelitik untuk bertanya ini juga, Pak.
Kalau kita bicara soal BRIN.
Kalau kita baca visinya BRIN ini fokusnya adalah ke visi visi presiden sampai dengan tahun 2024.
Jadi setelah tahun 2024 BRIN ini akan seperti apa, Pak?
Atau kemudian memang hanya untuk melayani presiden juga wapres sekarang?
Atau ini memang akan berkelanjutan atau bagaimana?
Semua kementerian dan lembaga itu visi misinya ada yang namanya rencana strategis ya.
Kementerian lembaga itu semua sampai.
Tidak hanya BRIN.
Gitu. Setelah 2024 ya kita kan tunggu visi misinya presiden berikutnya begitu.
Jadi itu sudah standar untuk semua kementerian lembaga ya sampai 2025.
Ya, rensranya ya, pasti 5 tahunan sesuai dengan visi misi dari presiden sebagai pemegang amanah eksekutif ya tertinggi gitu.
Bukan berarti terus 2024 kita nggak tahu mau ngapain.
Bukan begitu ya.
Kita kan nggak boleh ngelancangin dong, karena itu kan hak prerogatif dari presiden berikutnya, siapa pun ya beliau nanti.
Pak Handoko, sekali lagi terakhir.
Anda menyikapi sorotan yang tengah dilihat oleh publik, oleh sebagian pihak terhadap integrasi ini.
Banyak juga yang mengkritik, tanggapan Anda sebagai Kepala BRIN, Pak?
Loh, kalau saya tidak.
Kan saya sudah sampaikan apa adanya ya, semua problem gitu ya.
Saya sebenarnya tidak ingin juga mengungkapkan problem Eijkman internal itu ke publik ya.
Tetapi ya karena ada kritikan ya saya sampaikan problemnya supaya mereka paham begitu ya.
Jadi supaya paham situasinya, mengapa sih harus dibegitukan, begitu ya.
Dan tentu saya juga sebagai periset ya, tujuan utama kita kan membuat riset ya.
Dan para periset yang bekerja di dalamnya itu semakin hari harus semakin baik. Gitu.
Karena kalau mereka tidak baik ya riset negara kita nggak akan maju begitu ya.
Dan tanggung jawab saya lah untuk membuat semuanya itu makin baik ya ke depannya begitu.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Lasana Trihandoko.
Kepala.
Brin sudah menjawab beberapa pertanyaan kami.
Mari kita akan lihat bagaimana kemudian BRIN ini ke depan.
Dan juga soal periset dan juga.
Ilmu pengetahuan yang tadi juga Anda katakan ingin memajukan semuanya dalam Badan Riset dan juga Inovasi Nasional.
Terima kasih banyak Pak Handoko sudah bergabung di Newscast malam hari.
Terima kasih, sama-sama.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.